Ke informasi lain, Presiden Joko Widodo bertemu dengan Persatuan Perangkat Desa Indonesia.
Dalam sambutannya, Presiden berjanji peraturan pemerintah mengenai penyetaraan gaji perangkat desa.
Akan terbit maksimal 2 pekan mendatang.
Silaturahmi Presiden dengan Persatuan Perangkat Desa berlangsung di Istora Senayan, Jakarta.
Senin pagi tadi.
Di hadapan ribuan perangkat desa yang hadir, Jokowi menyatakan bahwa gaji perangkat desa
Akan segera disetarakan dengan PNS atau ASN golongan 2A.
Presiden berjanji revisi peraturan pemerintah yang mengatur mengenai penyetaraan gaji ini.
Akan tuntas maksimal 2 pekan mendatang.
Selain itu, Jokowi juga menjanjikan jaminan kesehatan BPJS akan diberikan kepada kepala desa.
Dan seluruh perangkatnya, sehingga ia mengimbau agar perangkat desa tidak perlu berdemonstrasi.
Selesai, sudah dibicarakan oleh Menteri Keuangan, oleh Mendagri, Kepala Staf Kepresidenan, oleh Menpan, sudah rampung. Kok katanya hari Senin masih mau demo?
Sebentar. Itu tadi, itu yang saya dengar.
Sehingga tadi malam saya sampaikan.
Katanya mau demo di depan istana.
Nggak usah lah, ini musimnya musim hujan.
Jadi saya sampaikan.
Udahlah, kita terima.
Saya nanti yang terima sendiri, Presiden yang terima sendiri.
Tapi di Istora Senayan saja.
Sehingga ini tadi acara pagi ini adalah acara yang sangat dadakan.
Jadi kalau nanti MC-nya dari sana pindah sini ya karena ada.
Sudah kita putuskan bahwa.
Penghasilan tetap perangkat desa segera disetarakan dengan golongan 2A.